Ari-ari anakmu sudah masuk ke dalam tubuhnya.
Danum belum waktunya keluar dari sini.
Kalau sampai dia kabur,
Rencana kita bisa berantakan kalau dia tidak bisa kita kendalikan.
Kalian kenapa tidak mencuci? Iya, aku sibuk.
Situ.
waduh levantasak hangim

Dosen yang dari kota besar itu?
Dari kota besar.
Kemarin aku nggak sengaja denger pas dari ruang dosen.
Mari segera kita berangkat.
Saya cari ke mana-mana Bapak ada di sini.
Wanita di sungai.
Ini mereka diganggu.
Sudah lama sekali kejadian ini.
Kini buaya putih muncul kembali.
Kalau buaya putih itu muncul,
Pasti akan terjadi sesuatu di desa ini.
Tak usah menduga-duga.
Bagi tugas pada warga untuk jaga ronda bergiliran.
Desa Sainaga adalah desa yang dibentangi dengan aliran sungai yang berbentuk seperti naga.
Begitu juga dengan cerita legendanya yang sangat terkenal.
Yaitu legenda buaya putih.
Kau telah mengambil ari-ari milikku.
Sekarang kau harus mengembalikannya.
aku harus mengembalikannya
Aku tidak tahu.
Aku sama sekali tidak punya niat jahat saat memegang hari-hari itu.
Buaya putih di Sungai Naga.
Bukanlah buaya sembarangan.
Melainkan buaya jadi-jadian.
Karena mati lampunya bakalan lama.
Presentasinya diundur hari berikutnya aja ya.
Kamu kenapa, Bunga?
Kamu gak kenapa-napa kan?
Tolong kenapa?
Tapi kan masih ada makul berikutnya.